Boy. Aduh, sorry banget, Re. Bukannya gue gak mau. Cuma gue mau pulang ke Bandung nih. Gue kangen Abah. Oh gitu. Ya, yaudahlah, nggak apa-apa.
Lagian juga kan lo jarang-jarang.
Pulang ketemu orang tua lo.
Titip salam ya.
Kalau gue gak dateng.
Jangan panggil cantik, Tante.
Adriana jadinya gak enak.
Panggil Adriana aja ya, Tante.
Kamu tuh.
Makasih banget, Tante.
Tapi masih banyak cewek cantik.
Di luar sana selain Adriana.
Tante aja cantik banget.
Tuh kan Adriana jadi gak enak.
Ntar kelamaan keburu lupa.
Tante tuh pengen bikin acara.
Buat ulang tahunnya si Boy.
Aku pengennya kamu bisa datang.
Ya, yang diundang sih cuman kita-kita aja sih.
Berarti cuma keluarga Boy sama aku.
Pastinya Tante Marisa pengen deketin aku lagi sama Boy.
Kamu bisa datang kan?
Jadi ceritanya aku diundang nih, Tante.
Ya iyalah, kamu tuh diundang spesial lagi.
Sampai tante sendiri loh yang nelpon kamu.
Jadi kamu harus datang ya, cantik ya.
Insya Allah aku datang, Tante.
Harus dateng pokoknya.
Ya udah, makasih ya cantik. Kita tunggu loh.
Iya, makasih ya Tante undangannya.
Gue harus siap-siap.
Lo kenapa sih?
Bener gak mau jawab?
ak lo kena ada
Baik anak-anak, pelajaran hari ini kita sudahi dulu. Besok kita lanjutkan.
Kal, kalau gue ada salah sama lo, lo ngomong dong sama gue, jangan diemin kayak gini.
Boy, lo lagi ada masalah ya sama Haikal? Mungkin gue bisa bantu. Enggak, gue
Gue gak ada masalah sama dia kok. Cuman gue juga gak tahu tiba-tiba dia kayak gitu.
Aja dulu, nanti juga bakal tenang dengan sendirinya kok. Kalian.
Kan sahabatan, mana mungkin marahannya lama. Diemin aja dulu.
Reva, kok lo sendiri? Yang lain mana?
ada nggak pasti
Marah ya sama gue?
Gue ada salah apaan ya? Apa lagi dong makannya? Nggak tahu lagi nih.
Reva, lo beneran gak mau ke ulang tahunnya Boy?
Tau ah, masa cuma lo doang sih yang gak dateng.
Aduh, enggak. Ah, males gue.
Aduh Reva, lu mau minta apa aja, apa pun, sumpah deh.
Gue turutin apa aja.
Mau kita jemput, mau apa, ada red carpetnya semua gak apa-apa.
Tapi lo datang ya, please, please, please, please lo datang ya, ya, ya.
Karena kita segeng, kita full team. Gimana?
Pesan satu ya.
Gue gak bakalan dateng.
Dan jangan ada yang maksa gue lagi.
Angel, bentar ya.
Kalian kenapa sih?
Emangnya gue punya salah sama kalian?
Kalian marah sama gue karena gue deket deket sama Angel ya?
Lo jangan kegeeran deh.
Jadi orang kok kepedean banget sih.
Lo mau deket sama siapa pun tuh bukan urusan gue.
Buat urusan kita.
Ya terus apa masalahnya?
Kenapa gue didiemin kayak gini?
Ya udah yuk guys, kita cabut aja.

Kalian kenapa sih?
Temen-temen lo marah ya lo sama gue?
Ya udah deh, gue pindah tempat duduk aja ya, gak enak.
Eh, nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Udah duduk sini aja ya.
Gue juga gak tahu kenapa teman-teman gue tiba-tiba kayak gitu.
Justru ya, lo kan lagi ditinggalin sama temen-temen lo.
Dan lo pasti ngerasa sendiri kan?
Harusnya ya, di saat lo ditinggalin sama teman-teman lo kayak gini.
Di saat lo ngerasa sendiri.
Harusnya keadaan kayak gini tuh ngajarin lo.
Gimana caranya lo bisa belajar lebih tangguh.
Jadi lo harus tetap sabar dan tetap semangat, gak boleh sedih-sedih terus, oke?
Gue datang gak ya ke ulang tahunnya si Boy?
Gue juga lagi males sama si Boy.
Nanti malam temenin gue yuk. Kita ke ulang tahunnya Boy.
Aduh, sorry banget, Re, bukannya gue gak mau.
Gue kangen Abah.
Ya, yaudahlah, gak apa-apa.
Lagian juga kan lo jarang-jarang pulang ketemu orang tua lo.
Iya, gak apa-apa keles, santai aja.
Titip salam ya.
Kalau gue gak dateng.